Kemampuan untuk bangkit dari keterpurukan menjadi kekuatan bagi Zainal Arifin untuk berprestasi di ajang Paralimpik.
Kini, Jainal pun menjadi andalan Indonesia untuk merebut medali di Asian Para Games Oktober mendatang.
Awalnya sih saya nggak ada impian atau niatan buat turun di balap kursi roda ini, Mbak.
Awal-awalnya sih saya diajak dulu ke lapangan gitu kan, suruh liatin dulu.
Coba lihat dulu nanti ada yang latihan kursi roda katanya ikut aja dulu.
Nanti bisa dilihat terus sreg apa enggaknya, minat apa enggaknya nanti terserah kamu aja gitu kan.
Dan akhirnya setelah dilihat-lihat, oh kok kayaknya asik juga gitu kan.
Sesuai sama hobi gitu kan.
Mungkin hobi saya kan diadu kecepatan gitu, jadi agak.
Selaras juga sama hobi saya.
Wah, ternyata saya sekarang bisa dibilang saya tuh bisa jadi atlet kayak gini, ternyata oh ada hikmahnya juga di balik semua ini.
Dan alhamdulillah dengan kondisi saya gini.
Dengan kondisi saya seperti ini tuh.
Alhamdulillahnya nikmatnya itu bertambah loh, Mbak.
Saya lebih bersyukur, istilahnya lebih.
Oh, ternyata Allah lebih sayang sama saya itu karena ya itu.
Rencananya tuh lebih indah gitu kan.
Tapi dulu ada yang bilang saudara saya, paman saya, mungkin saya lagi terpuruk-terpuruknya gitu kan, lagi down-downnya.
Oh, kok hidupnya kok gini banget gitu kan, kok sampai segininya.
Terus beliau bilang, udah nggak usah berkecil hati katanya.
Allah tuh nggak akan ngasih cobaan di luar batas kemampuan umatnya gitu kan.
Wah percaya katanya kalau misalkan nanti ke depannya kamu bisa punya kelebihan katanya gitu.
Entah itu dari apa, walaupun belum tahu gitu katanya.
Tapi Wa percaya.
Kamu bakalan nanti bisa, istilahnya bisa menggunakan kelebihan itu buat hidup kamu, katanya gitu.
Dan akhirnya ya mungkin ini kelebihan saya sekarang gitu.
Kalau kursi roda itu bisa dibilang ini kaki saya.
Ini udah kayak apa ya? Buat saya tuh udah kayak udah nyatu aja gitu kan.
Makanya kadang saya sering ngomong sendiri sama kursi roda saya gitu kan.
Kalau mau tanding atau udah latihan atau saya mau tinggal pulang gitu kan.
Sekarang saya mau tanding.
Kalau mau tanding saya.
Ayo kita berjuang ya gitu kan.
Kalau itu sih saya selalu ingat keluarga aja.
Keluarga sama ya mungkin istri sama anak saya di rumah.
Bagaimana saya istilahnya bisa membuat mereka bangga ya, saya harus menang gitu kan.
Mau caranya gimana, saya harus habis-habisan di sini.
Saya harus bisa, istilahnya bisa jadi juara gitu.
Alhamdulillah itu sejauh ini ampuh buat saya.
Kalau buat jaga-jaga sih sekarang ya itu aja.
Mungkin kalau ngelihat lawan kita mungkin nggak ada habis-habisnya gitu kan.
Mungkin mereka ada yang di atas kita.
Banyak lah mungkin.
Tapi kalau misalnya kita ngelihatnya ke situ terus ya mungkin nggak ada spirit sendiri buat kita.
Yang jelas sekarang buat
Saya fokus di naikin limit saya sendiri gitu. Congratulations, Zainal Arifin.